Satu lagi tenaga kerja Indonesia meninggal di perantauan.
Adelina Lisa, pembantu rumah tangga asal Kupang, Nusa Tenggara Timur meninggal yang diduga karena dianiaya oleh majikannya.
Kepolisian Malaysia telah menangkap tiga orang yang terkait dengan kematian TKI ini.
Dilansir detik.com yang mengutip media Malaysia The Star, Kepala Kepolisian Distrik setempat Nik Ros Azhan Nik Abdul Hamid mengatakan
Ada memar di wajah dan kepala Adelina serta luka infeksi pada tangan dan kakinya.
Hasil pemeriksaan postmortem juga menunjukkan Adelina meninggal akibat berbagai kegagalan organ karena anemia.
Majikan perempuan dan saudara kandungnya telah ditahan pada Minggu 11 Februari.
Kemudian ibu mereka menyusul ditahan pada Senin 12 Februari.
Ketiganya akan diselidiki atas kasus dugaan pembunuhan. Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengkonfirmasi sejumlah hal terkait dengan
Kematian seorang tenaga kerja wanita asal Indonesia di Penang, Malaysia pada 10 Februari lalu. Salah satunya.
Menyangkut pendampingan hukum terhadap korban. TKW yang dalam foto tampak duduk bersandar di sebuah dinding bangunan ini bernama Adelina.
Retno memastikan saat ini Konsulat Jenderal RI di Penang, Malaysia sedang berupaya menelusuri keberadaan keluarga Adelina.
Selain itu, KJRI akan mengawal proses hukum kasus ini guna memastikan hak kompensasi terhadap korban bisa dipenuhi.
Jadi yang ingin saya pastikan adalah bahwa kita bergerak, kita ingin memastikan semua hak-hak hukumnya, termasuk masalah kompensasi dan sebagainya.
Dan kita akan kawal masalah ini secara optimal.
Karena apa yang menimpa saudara kita itu betul-betul sesuatu yang tidak bisa diterima.